Dan sekarang kita ikuti perkembangan terkini kedatangan vaksin COVID-19 tahap 22 di Bandara Soekarno-Hatta.
Baik, terima kasih untuk kesempatannya. Jadi mewakili Kementerian BUMN.
Indonesia akan kembali menerima vaksin COVID-19 tahap ke-22 dan 23 hari ini.
Pada Selasa 13 Juli 2021 di Bandara Soekarno-Hatta pada pukul 12 siang untuk vaksin Sinovac.
Sementara pada pukul 19.55 waktu Indonesia Barat akan datang vaksin AstraZeneca.
Nah, adapun keterangan pers pemerintah akan untuk kedatangan vaksin Sinopharm pukul 12 waktu Indonesia Barat ini.
Akan disampaikan oleh Wakil Menteri BUMN Pahala Mansury dan juga Ketua Umum Kadin Arsjad Rasjid.
Dan untuk kedatangan vaksin pada pukul 19.55 waktu Indonesia Barat akan disampaikan oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Vaksinasi untuk vaksinasi gotong royong. Vaksin Sinopharm ini merupakan vaksin dengan platform inactivated.
Dan sudah menerima emergency use listing dari WHO pada bulan Mei tahun 2021 ini.
Dan sudah memperoleh persetujuan di 56 negara dengan efikasi sebesar 79%.
Nah, kita berharap bahwa vaksin Sinopharm yang didatangkan oleh PT Kimia Farma.
Yang merupakan anak perusahaan dari Bio Farma akan digunakan untuk vaksin gotong royong.
Di mana kita sudah memiliki kerjasama untuk mendatangkan 15 juta dosis vaksin Sinopharm tersebut.
Dan vaksin gotong royong merupakan vaksin yang komplementer untuk bisa melengkapi vaksin program pemerintah.
Dalam rangka bagaimana kita bisa melakukan percepatan.
Agar Indonesia bisa segera mencapai herd immunity.
Dan juga bisa meringankan beban pemerintah dalam hal pelaksanaan program vaksinasi tersebut.
Nah, dalam kesempatan ini kami atas nama Kementerian BUMN tentunya ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada semua pihak yang telah bekerja keras dan juga sudah mendukung adanya kedatangan vaksin gotong royong tersebut.
Termasuk juga dengan Kementerian Kesehatan dan juga dari pihak Kadin.
yang sudah bekerja keras dan juga sudah mendukung adanya kedatangan vaksin gotong royong tersebut
Dalam hal ini dengan Kimia Farma dan Bio Farma Group.
Akan menambah optimisme bagi masyarakat Indonesia.
Dan juga untuk bisa mempercepat program vaksinasi yang ada.
Sehingga kita bisa sesegera mungkin menanggulangi dan juga melawan virus COVID-19.
Semoga perjuangan kita untuk melawan pandemi ini.
Betul-betul mendapatkan ridho dan jangan lupa untuk terus menjaga prokes dan menjalankan 5M.
Demikian, terima kasih.
Sebagaimana diketahui, total vaksin sudah diterima Indonesia dari semua merek.
Sebanyak 133 juta lebih dosis vaksin.
Terdiri dari 115,5 juta dosis bulk atau bahan baku vaksin Sinovac.
Yang akan diolah oleh Bio Farma dalam satu bulan ke depan.
Menjadi 93 juta dosis vaksin jadi Sinovac.
Kemudian untuk vaksin jadi terdiri dari Sinovac 3 juta dosis, AstraZeneca.
Dari jalur COVAX Facility sebanyak 8,2 juta dosis.
Sinopharm 2 juta dosis AstraZeneca dari dukungan dosis sharing bilateral.
Dari Jepang 998.400 dosis.
Moderna dose sharing Amerika Serikat melalui COVAX Facility 3 juta dosis.